Ada kabar baik, seiring dengan turunnya kasus COVID-19.
Pemerintah juga menurunkan status PPKM wilayah aglomerasi Jabodetabek menjadi PPKM level 2.
Hal ini dijelaskan Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Dalam konferensi pers yang digelar secara virtual.
Terakhir, jumlah kematian di Provinsi DKI Jakarta, Bali, dan Banten telah mengalami penurunan.
Dan kami memprediksi dalam waktu dekat provinsi lain juga akan mengalami penurunan.
Mengingat kasus kematian adalah lagging indicator.
Saat ini aglomerasi Jabodetabek dan Surabaya Raya kembali masuk ke level
Dikarenakan penurunan kasus konfirmasi harian dan juga rawat inap rumah sakit.